Ini yang selalu menjadi destinasi wisata masyarakat Indonesia khususnya.
Semacam penyerahan ke generasi penerus itu.
Dubai, Uni Emirat Arab dilanda hujan ekstrim pada Selasa malam.
Mereka bisa melapor ke Kementerian Tenaga Kerja.
Ya iya kan, makanya kan banyak orang yang ternyata nggak aware sama aturan main. Iya. Nggak tahu, iya.
Ada biaya yang namanya cost of insurance.
Ini rekonsiliasi seperti Pak Herman tadi dan lain-lain ya.
Kejadian banyak di kasus pembunuhan adalah ketika sudah terbunuh misalnya.
Itu intinya, sehingga tidak pernah terjadi gesekan gitu.
Wah, sudah mulai berat.
Dan nanti mereka kalau misalnya mau masuk ke perbankan, mau minjem duit dan lain-lainnya, sudah ada transaksi perhariannya berapa.
Dan memang sepanjang krisis yang pernah terjadi di sejarah Indonesia gitu.
Yang ada di sini bahwa.
Melihatnya tidak seperti itu.